Breaking News Kompas TV, hari ini PDI Perjuangan akan menggelar konvers jelang Rakernas kelima PDI Perjuangan di kawasan Ancol, Jakarta Barat dan kita akan Jakarta Utara.
Kami. Dan kita langsung saja menuju ke arena Rakernas untuk menyimak konferensi pers yang akan digelar oleh DPP PDI Perjuangan.
Saya didampingi oleh Pak Ahmad Basarah, Dr. Ahmad Basarah.
Dan kemudian Ibu Seli, Sekretaris Steering Committee.
Alhamdulillah kemarin jam 4.30 sore diterima di Kemayoran.
Dan dibawa oleh sekjen partai Pak Hasto.
Hasto Kristianto untuk ke acara Rakernas.
Dan kemudian api abadi itu diserahkan kepada Pak Komarudin Watubun, Ketua Bidang Kehormatan.
Dan kemudian disimpan di sini.
Ini sebagai satu rangkaian dari Rakernas yang menjadi simbol bahwa semangat perjuangan PDI Perjuangan itu tidak akan pernah berhenti.
Kemarin Pak Sekjen sudah menyampaikan kita harus belajar dari olahraga.
Bahwa di dalam olahraga pun itu ada.
Ada satu proses yang harus dilalui apabila seseorang ingin menjadi juara.
Oleh karena itu, api perjuangan ini nanti akan diberikan.
Oleh para atlet dan para kader partai kepada Ibu Ketua Umum pada saat acara pembukaan Rakernas.
Mengenai isi materi dan sebagainya.
Rakernas ini nanti akan membahas persoalan-persoalan yang terkait tiga persoalan pokok.
Yang pertama tentang sikap politik dari PD Perjuangan.
Baik secara internal maupun eksternal.
Yang kedua tentang merumuskan program-program kerakyatan.
Karena PDI Perjuangan itu sumbernya, akarnya adalah rakyat.
Bagaimana partai bisa merumuskan program-program kerakyatan untuk bisa mengangkat harkat dan derajat. Ya.
Pada masyarakat, pada rakyat.
Utamanya tani, nelayan, buruh, pemuda, dan perempuan.
Ya, tadi sikap politik dan posisi PDI Perjuangan akan digodok di kelompok satu.
Kelompok 3 ini akan membahas tentang strategi pemenangan pemilu kada 2024.
Yang akan dibagi ke dalam tiga subkelompok.
Sub kelompok pertama akan diikuti oleh DPC.
Yang perolehan suaranya lebih dari
Artinya kelompok satu itu diikuti oleh ketua sekretaris bendahara partai yang bisa mengajukan calon sendiri.
Tetapi kita akan tetap bekerja sama dengan partai politik yang lain.
Kemudian sub kelompok 3.
Itu ada sub kelompok 3 yang kelompok yang.
Ini adalah DPC dan DPD partai yang memperoleh kursi antara 10 sampai 20%.
Dan yang di bawah 10% masuk subkomisi 3.
Nah, kemudian sebelum memasuki sidang-sidang komisi.
Rapat kerja nasional kelima akan mendengarkan.
Pandangan umum dari semua DPD.
Pandangan umum ini terkait.
Situasi, kondisi, konsolidasi, dan evaluasi atas pelaksanaan pemilu 2024.
Serta arah kebijakan dan usulan program-program DPD di seluruh Indonesia.
PDI Perjuangan sebagai satu partai yang kukuh untuk melaksanakan ideologi Pancasila.
Yang bersumber dari pemikiran dan ajaran Bung Karno.
Tetap menggunakan pola sistem demokrasi terpimpin.
Dengan mendengarkan seluruh laporan.
Pandangan umum dari DPD yang hadir.
Dari situlah nanti akan digodok ke dalam komisi-komisi dan subkomisi.
Dan akhirnya di hari terakhir nanti akan dibacakan.
Dibacakan rekomendasi baik untuk internal maupun eksternal partai.
Semua keputusan-keputusan Rakernas diambil berdasarkan asas musyawarah mufakat.
Untuk selanjutnya saya persilakan Pak Basarah untuk bisa lebih dalam lagi.
Untuk membahas tentang isi dan arah kebijakan Rakernas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang.
Mas Djarot Saiful Hidayat, Ketua Steering Komite Rakernas yang saya hormati.
Bung Masinton, Ketua Panitia.
Dan teman-teman, ada Bung Deddy, Bu Seli, Bung Adian, dan Bung Seno.
Teman-teman sekalian, sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas seluruh atensi, perhatian, dan dukungan teman-teman sekalian.
Untuk meliput kegiatan nasional Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan yang insya Allah dalam 4 jam ke depan.
Tepatnya pukul 14.00 24 Mei 2022.
Ketua Umum PDI Perjuangan Ibu Profesor Dr. Honoris Causa Megawati Soekarno Putri.
Akan secara resmi membuka rangkaian rapat kerja nasional kelima Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Yang direncanakan akan berakhir pada tanggal 26 Mei yang akan datang.
Rapat kerja nasional kelima ini.
Kader-kader partai yang berasal dari tiga pilar partai.
Mulai dari tingkat pusat sampai dengan DPC partai.
Itulah peserta rapat kerja nasional.
Juga terdiri dari unsur-unsur.
Pimpinan partai politik pendukung Ganjar Mahfud.
Menteri-menteri dari PDI Perjuangan.
Relawan pendukung Ganjar Mahfud.
Itulah unsur-unsur undangan eksternal.
Yang insya Allah nanti akan hadir bersama-sama.
Di dalam pembukaan rapat kerja nasional.
Melengkapi keterangan Ketua Steering Committee.
Ada 5 agenda yang akan dibahas.
Dirumuskan dan diputuskan oleh Rakernas ini.
Tadi sudah beliau sampaikan bahwa pertama,
Sejak pelaksanaan Kongres kelima PDI Perjuangan tahun 2019 lalu.
Memang menurut ketentuan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga kami,
Salah satu fungsi rapat kerja nasional ini adalah.
Kami mengevaluasi perjalanan program-program partai.
Kinerja partai, capaian-capaian partai.
Setiap setahun sekali dalam sebuah rapat kerja nasional.
Jadi yang pertama adalah kita akan melakukan evaluasi kinerja partai.
Kemudian kita juga akan melakukan konsolidasi organisasi partai.
Dengan mengembalikan siklus Kongres kembali ke tahun 2025.
Karena menurut jadwal, kongres seharusnya dilaksanakan pada tahun 2019 ini.
Tetapi karena agenda-agenda nasional lainnya.
Termasuk pelaksanaan Pilpres dan Pileg kemarin yang baru dilaksanakan.
Dan November nanti kita akan melaksanakan pilkada serentak.
Maka untuk kebutuhan konsolidasi dan pemantapan organisasi partai.
Mensukseskan agenda-agenda nasional bangsa itu.
Maka Kongres akan diputuskan dikembalikan dalam siklus 5 tahunan di 2025 yang akan datang.
Dan instansi musyawarahnya itu dilakukan pada rapat kerja nasional pada kali ini.
Konsolidasi organisasi untuk pemantapan pilkada serentak tahun 2020.
Dan yang kelima, yang tidak kalah pentingnya adalah
Kongres ini akan merumuskan, memutuskan, dan memantapkan serta menetapkan.
Akan merumuskan, membahas, merumuskan, memantapkan, dan kemudian memutuskan.
Hal-hal yang menjadi sikap politik resmi.

Baik sikap politik menyangkut kebijakan internal organisasi.
Maupun sikap politik yang menyangkut sikap eksternal organisasi.
Di antaranya kita akan bahas prediksi dan proyeksi pemerintahan nasional bangsa Indonesia 5 tahun ke depan.
Dikaitkan dengan situasi politik global.
Terjadinya perang antara Ukraina dan Rusia yang sampai sekarang belum selesai.
Kemudian Iran dengan Israel, konflik Laut Cina Selatan.
Kemudian pemanasan global yang akan mempengaruhi peradaban kehidupan umat manusia di setiap muka bumi ini.
Lalu kemudian krisis moneter dan lain-lain.
Kita akan bahas menjadi bagian-bagian pertimbangan kami yang tidak terpisahkan.
Ketika kita akan merumuskan bagaimana sikap politik partai ini kepada situasi nasional dan internasional itu.
Lima poin ini teman-teman sekalian nanti akan menjadi stressing.
Perumusan pembahasan dan sikap politik ini akan menjadi perhatian teman-teman semua.
Karena ini menyangkut bagaimana sikap Partai Demokrasi Indonesia.
Sikap politik Partai Demokrasi Perjuangan selama 5 tahun ke depan.
Saya kira demikian tambahan yang dapat saya sampaikan.
Saya kembalikan kepada Ketua Steering Committee.
Terima kasih Pak Dr. Rahmat Dasara.
Untuk bisa melaporkan dan memberikan penjelasan tentang kesiapan secara teknis.
Mulai hari ini sampai dengan nanti acara penutupan.
Terima kasih, Pak Jarod.
Pak Ahmad Basarah, Ketua DPP PDI Perjuangan.
Terima kasih atas support dan perhatian dari teman-teman media.
Rakernas ini tadi sudah disampaikan oleh DPP Partai dan juga Ketua SC.
Pelaksanaannya dari tanggal 24 sampai 26 Mei.
Nah, seluruh rangkaian pelaksanaan acara ini, kegiatan ini nanti akan dibuka secara resmi.
Oleh Ibu Ketua Umum, Ibu Hajah Megawati Soekarno Putri pada jam 14 hingga jam 17 nanti.
Kemudian estafet terus rapat internal.
Kemudian di lantai 1, 2, dan 3 nanti ada juga stand dari badan dan sayap partai.
Itu menyangkut tentang tema laporan kepada rakyat dan juga selain badan dan sayap juga ada media pintar PDI Perjuangan.
Komando oleh Mas Nanang.
Nah, kemudian ada beberapa stand lainnya dari elemen seluruh kader.
Nah, tentu seluruh rangkaian proses kegiatan ini adalah bagian dari agenda konsolidasi kepartaian.
Dan tadi sudah disampaikan oleh Pak Ahmad Basarah.
Diikuti seluruh elemen kepartaian dari seluruh daerah dan seluruh cabang di seluruh wilayah Republik Indonesia.
Dan juga peserta dari DPLN luar negeri dari berbagai negara.
Nah, saya rasa itu saja yang bisa disampaikan dalam pertemuan ini dari OC tentunya. Nanti.
Jika ada teman-teman dari media perlu apa segala macam, nanti bisa diinformasikan kepada OC.
Saya rasa itu yang bisa disampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Terima kasih. Bung Adian, ada tambahan?
Baik, ada pertanyaan dari teman-teman media?
Ada pertanyaan? Cukup, kita tunggu nanti.
Izin Pak, saya Devi dari Metro TV mau bertanya, berarti terkait dengan keputusan sikap politik PDIP ini akan disampaikan pada penutupan Rakernas ya Pak?
Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, alasan tidak diundangnya Jokowi dan Gibran ini apakah karena agenda internal partai atau seperti apa? Mohon penjelasannya.
Sama satu lagi, menteri-menteri yang hadir terkonfirmasi dalam Rakernas kelima ini siapa saja, Pak?
Saya Putu dari liputan6.com.
Ingin menanyakan bahwa ini kan salah satu Rakernas ini kan akan membahas soal Pilkada 2024 yang akan segera dihadapi ke depannya.
Apakah ini juga sebenarnya langkah PDIP untuk menjaga para calon kepala daerahnya yang mungkin nanti diambil banyak partai-partai lain, Pak?
Jadi akhirnya dibahas di sini. Bagaimana melihat ini?
Karena kan banyak kader-kader PDIP ini yang potensial yang kemungkinan.
Mungkin bisa dicuri seperti ya Pak Presiden salah satunya kan juga dicuri. Istilahnya kalau dicuri, dibajak.
Salah satu agenda pokok di Rakernas itu adalah.
Salah satunya adalah tentang capaian PDI Perjuangan untuk bisa memenangkan pemilu 2024 kemarin.
Karena target di dalam Kongres ke-5 di Bali itu PDI Perjuangan ya, ditargetkan untuk bisa menang pemilu 2024.
PDI Perjuangan menang pemilu 2024 untuk pilegnya.
Jadi PDI Perjuangan itu hat-trick sejak 2000.
Kemudian juga mengevaluasi kinerja capaian-capaian organisasi dan petugas-petugas partai.
Baik itu di legislatif, eksekutif maupun struktural partai.
Terutama di dalam melaksanakan program-program kerakyatannya untuk bisa membantu masyarakat.
Kemudian Rakernas ini juga.
Berdasarkan keterangan pers dari DPP PDI Perjuangan, akan ada 2.160 peserta Rakernas yang akan hadir di arena Rakernas di Ancol, Jakarta Utara.
Ditambah nanti total sepertinya akan ada juga penambahan dari tamu undangan dengan total yang hadir.
Pada saat Rakernas ada 4.896 orang.
Sejumlah menteri, lalu juga partai politik pengusung Ganjar Mahfud.
Ada juga relawan Ganjar Mahfud yang juga turut diundang.
Dan yang menarik tadi dari pertanyaan salah satu wartawan yang hadir di konferensi pers adalah pertanyaan ketika
Presiden Joko Widodo dan juga Gibran Rakabuming Raka sebagai wakil presiden terpilih yang
Tidak hadir sepertinya di Rakernas dan juga tidak diundang dalam arena Rakernas.
Kami akan lebih lanjut menginformasikan jawaban dari DPP PDI Perjuangan ini.
Nanti selengkapnya dalam program.
Terima kasih, saya Radi Saputro, sampai jumpa.